Kamera pengawas merekam detik-detik pemukulan seorang sukarelawan pengatur lalu lintas oleh pengendara sepeda motor di Desa Plosowarang, Kecamatan Sanankulon, Kabupaten Blitar, Jawa Timur pada Selasa petang 11 April.
Dalam video yang beredar luas di media sosial terlihat awalnya korban sedang mengatur lalu lintas di sebuah jalan simpang 3.
Korban kemudian menegur tersangka pelaku lantaran mengendarai sepeda motor sembari memainkan gas sepeda motor sehingga menimbulkan suara bising.
Tidak terima ditegur, tersangka pelaku kemudian mendatangi korban.
Keduanya sempat beradu mulut hingga berujung pemukulan terhadap korban.
Sejumlah warga lantas mendatangi lokasi kejadian dan pengendara sepeda motor tersebut meninggalkan lokasi.
Bengoi. Woi, bicara seperti itu. Nah, habis itu balik. Orang itu putar balik, habis itu ke sini, habis itu ke sini, dia itu langsung seperti itu di CCTV-nya itu. Dipukul ya.
Sehari berselang, personil Polsek Sanankulon mempertemukan tersangka pelaku pemukulan dengan korban di Mapolsek Sanankulon.
Dalam pertemuan tersebut, tersangka meminta maaf kepada korban atas tindakannya.
Atas dasar saat itu viral dan atas dasar.
Laporan dari Bapak Muali ke Polsek Sanankulon, maka dilaksanakanlah tindakan kepolisian.
Yaitu dengan melaksanakan pemanggilan dan diperiksa Mas Ongki.
Namun ketika sudah ketemu antara dua belah pihak menghendaki adanya mediasi.
Korban dan pelaku sepakat berdamai dan tidak akan melanjutkan kasus pemukulan ini ke jalur hukum.
Yosibio Novianto, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.